Sopan kepada guru. Hasil rapat tadi yang dihadiri oleh semua guru, teman-teman guru itu sudah tidak mau menerima. Pak, jadi tadi itu dipindahkan atau dikembalikan ke orang tua, Pak?
Dikembalikan ke orang tua.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.